Banjir di wilayah Kota Serang, Banten terus meluas.
Dari rekaman warga, terdapat rumah yang ambruk.
Diduga karena tak kuat menahan derasnya arus banjir.
Rumah ini berada di bantaran sungai di kawasan Legok, Kota Serang.
Di bantaran Sungai Cibanten yang terletak di kawasan Kasemen
Atau wilayah Kesultanan Banten lama pun.
Dua rumah warga terbawa arus banjir.
Dan menabrak jembatan di kawasan Surosowan.
Sedikitnya terdapat 43 titik banjir dengan ketinggian air lebih dari 2 meter.
Bahkan di kawasan perumahan elit.
Banjir merendam kawasan hingga ketinggian 5 meter.
Sedikitnya 5 orang dilaporkan meninggal dunia.
Dalam bencana banjir yang terjadi di Serang.
Tiga korban merupakan anak-anak yang hilang terbawa arus banjir.
Satu orang dewasa tewas karena tersetrum.
Saat berusaha menyelamatkan.
Barang di dalam rumah.
Dan satu korban lainnya tertimbun.
Longsor bantaran sungai.
Penyebab dari banjir ini.
Yang pertama, curah hujan cukup tinggi.
Dari jam 10 malam.
Itu sampai jam 10 siang.
Itu masih hujan.
Curah hujan cukup tinggi.
Air juga cukup banyak.
Ada luapan air.
Dari Kali Cibanten.
Pemkot Serang mendata hingga Selasa malam
Rumah warga terendam banjir.
Dan ribuan orang dievakuasi.
Ke lokasi pengungsian.
Status tanggap darurat bencana.
Ditetapkan hingga 3 hari ke depan.
Sementara itu, banjir yang terjadi
Di Sampang, Jawa Timur.
Belum menunjukkan tanda-tanda surut pada Rabu pagi.
Banjir justru kian bertambah tinggi.
Hingga membuat sejumlah anggota kepolisian.
Di kantor Polsek Kota Sampang.
Memindahkan barang-barang ke tempat yang lebih tinggi.
Selain Mapolsek Kota Sampang,
Kantor pelayanan publik lain.
Seperti kantor Satlantas Polres Sampang.
Tadi sudah sempat diselamatkan barang-barang?
Mobil sudah diselamatkan.
Diamankan, barang-barang juga dinaikkan.
Sudah dinaikkan semua.
Banjir yang mulai menggenangi.
Kota Sampang terjadi sejak Selasa sore akibat

Adapun titik tertinggi air mencapai 1 meter.
Di Jalan Pemuda Bahari Sampang.
Warga pun melakukan ronda pada malam hari.
Untuk mengantisipasi air masuk ke rumah mereka.
Lantaran khawatir banjir semakin tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.